Ya udahlah, kita ke rumah aja ya.
Ini orang ngantuk, gak peduli, atau kenapa sih?
Papi itu emang sayang dan baik banget sama aku.
Yaudah, kalau gitu.
Kita jalan pulang.
Udah mau kemaleman. Sini, sini, sini.
Udah lucu banget ya.
Kepalanya kegedean ya.
Kebalik ya? Begitu sih?
Nah, jangan lupa dikancing ini. Nah, ya.
Alex, lo bawa mobil ke sini.
Jemput gua di jalan, di belakang pasar Cikajang.
Si Neng ke mana euy, Neng?
Ah, kayaknya berhenti sebentar teh, sebentar.
Kenapa sampai begini?
Semoga si Neng tidak apa-apa ya Allah.
Ya Allah, Kang Abah kenapa ya ini?
Kok bisa semuanya terjadi kalau kita tahu dari awal anak-anak kita pacaran?
Kita kan gak bakalan kayak begini.
Ya saya juga tidak tahu sampai kejadian seperti ini juga teh.
Udahlah, semoga si Neng tidak apa-apa.
Pikiran saya mah hanya ke Neng dulu.

neng aku mau ke sini
Neng.
neng aku mau ke sini
Jangan gitu atuh.
Neng di mana?
Abah pengen ketemu sama kamu.
Abah pengen jelasin semuanya ya.
Jadi lo lagi ada masalah sama anak lo?
Kalau terjadi apa-apa sama Raya.
Tadi mah diangkat teh.
Cuman si Neng tidak jawab apa-apa.
Diam aja habis itu keputus.
tentu gue maaf
Teh.
Teh tenang dulu.
Ya, biar kita tenang dulu.
Biar nyarinya juga tenang.
Kita selamat semuanya ya.
Insya Allah ketemu, Teh. Ke mana?
Juga. Tadi kan gue nungguin di atau.
Itu lagi dinner sama Boy berduaan.
Oh my God, gue gak bisa ngebayangin hal hal terburuk itu terjadi.
Itu mimpi buruk juga buat gue.
Mas, kita pulang aja sekarang. Kita tungguin Rafa di rumah aja.
Ya udahlah, kita ke rumah aja ya.
Ini orang ngantuk, gak peduli, atau kenapa sih?
Dah, sampai sini aja, Boy.
Kalau misalnya kamu dimarahin sama papi kamu.
Iya, kamu tenang aja.
Aku juga tahu kok, walaupun nanti papi marah sekalipun.
Yang penting hati papi gak marah sama aku.
Kalau soal itu juga aku yakin kok.
Mungkin banyak sih orang yang iri sama kamu ya.
Termasuk mama tiri kamu tuh. Iri banget sama kamu.
Kenapa dia iri sama aku?
Hampir aja keceplosan.
Pokoknya Reva jangan sampai tahu.
Kalau Adriana itu mantan pacar gue.
Ya aku cuma gak mau aja nanti kamu sombong.
Orang tuh banyak iri sama kamu.
Siapa yang mau gombal?
Ya deh.
Kalau gitu sekarang aku balik duluan.
Kamu hati-hati ntar pulang.
Lewat gerbang belakang, oke?
Papi belum pulang ya?
Papi belum pulang.
Papi. Papi pasti lagi di depan nungguin aku.
Duh, si Adriana nih emang ya keterlaluan banget.
Pasti dia yang nyuruh papi buat nyegat aku dan Boy di depan.
Itu lomba audisi cewek cowok oke se-Jakarta itu, Non.
Alhamdulillah Reva sama Boy masuk ke babak finalnya, Bi.
Bi, ih, udah ah.
Reva jadi geli loh ngeliat Bibi kayak gitu.
Doa Surti teh jadi nggak sia-sia.
Makasih ya, Bi, buat doanya.
Yaudah, Reva ganti baju dulu, oke?
Mau makan dulu atau mau minum dulu?
Ntar aja, Bi.

Gua, lo bawa motor aja.
Lex, kenapa Bang Kobar peduli banget ya sama Raya?
Sebenarnya gue juga nggak tahu.
Tapi kita turutin aja apa kata Bang Kobar.
Pasti ada benarnya.
Kasihan sekali kau ini.